Akibat terkendala antrean mobil jenazah,
Jasad seorang pria dibiarkan tergeletak di depan rumahnya.
Di Jalan Melati 3 Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Pengurus RT dan warga tidak ada yang berani menyentuhnya.
Lantaran pria tersebut sempat positif COVID-19.
Pengurus RT mengaku korban dan keluarganya tidak melaporkan.
Jika korban dan anaknya positif COVID-19.
Akibat kejadian ini, pengurus RT berkoordinasi.
Dengan pihak kelurahan dan puskesmas tempat.
Namun akibat terkendala antrean mobil jenazah,
Jasad korban COVID-19 masih belum dievakuasi hingga Senin malam.
Kita nggak tahu karena si pihak keluarga nggak lapor ke kita.
Nggak ada laporan kalau dia udah hasil swabnya positif atau gimana.
Ambulannya itu lagi masih di Cibubur, katanya mengantar ngantri. Jadi.
Petugas Satpol PP dan polisi masih melakukan pengawasan.
Di pemukiman ini sampai menunggu jenazah dievakuasi.
Petugas rencananya akan melakukan tracing kepada istri korban.
Yang hingga kini masih berada di rumahnya.